Sejumlah warga Muslim di Koja, Jakarta Utara membayar zakat fitrah dengan menukarkan sampah botol bekas dan plastik ke bank sampah.
Sebanyak 10 kg sampah dapat ditukar dengan 3,5 liter beras.
Seperti apa? Berikut informasinya.
Sambil menenteng karung berisi botol bekas serta sampah plastik,
Warga Lagoa, Kecamatan Koja, Jakarta Utara, Minggu sore mendatangi bank sampah Majelis Taklim di kantor Kecamatan Koja.
Mereka datang untuk menukarkan botol-botol bekas yang telah dikumpulkan untuk membayar zakat fitrah.
Sebanyak 10 kg sampah ditukar dengan 3,5 liter beras.
Kalau kita buang, mending kita tabung, kita tukarkan ke bank sampah Banjar Kecamatan Koja. Ide menukar sampah untuk bayar zakat ini terinspirasi dari kesulitan warga yang kurang mampu namun ingin menunaikan kewajibannya untuk berzakat. Tidak hanya bagi warga Koja, Bank
Sampah ini juga terbuka bagi warga lainnya yang ingin berzakat dengan cara menukarkan sampah.
Program ini diharapkan dapat membantu sesama di tengah pandemi.
Pertama kali pada tahun kemarin.
Itu ada tukang bubur.
Kebetulan mereka ini mau zakat fitrah.
Nah, alhamdulillah, kata saya kalau memang Anda punya sampah anorganik,
Silahkan kumpulkan, baru ditukarkan dengan beras ke kami dan langsung di zakat fitrah.
Setidaknya 10 orang telah berzakat dengan menukarkan sampah melalui bank sampah.
Tim Liputan, CNN Indonesia.